Empat terdakwa kasus suap perizinan proyek Meikarta hari ini menjalani sidang dakwaan di Pengadilan Tipikor pada Pengadilan Negeri Bandung.
Keempat terdakwa kasus suap proyek Meikarta yang menjalani sidang perdana adalah Direktur Operasional Lippo Group, Billy Sindoro.
Karyawan pengembang proyek Henry Jasmen dan dua orang konsultan pengembang proyek Meikarta, Taryudi dan Fitri Jaya Purnama.
Mereka didakwa berperan sebagai pemberi suap kepada sejumlah pejabat Kabupaten Bekasi terkait pengembangan pembangunan proyek Meikarta.
Dalam kasus ini, KPK sebelumnya telah menetapkan 9 orang sebagai tersangka, termasuk Bupati Bekasi, Neneng Hasanah Yasin.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Laisa Hoirunisa di Pengadilan Tipikor Bandung, Jawa Barat.
Laisa, seperti apa jalannya sidang dakwaan hari ini?
Selamat sore Eva, betul sekali pada pagi hari tadi di Pengadilan Negeri Bandung telah dilaksanakan sidang dakwaan terkait kasus suap Meikarta.
Dengan terdakwa 4 orang yaitu Billy Sindoro, Taryudi, Henry Jasmen, dan juga Fitra Jayapurnama.
Keempat terdakwa ini didakwa telah memberikan suap dengan total 16,182 miliar rupiah dan juga 270 ribu dolar Singapura.
Di mana rinciannya diberikan kepada Bupati Bekasi Neneng Hasanah Yasin senilai 10,83 miliar rupiah.
Dan 90 ribu dolar Singapura.
Serta diberikan juga kepada Kepala Dinas Perizinan Kabupaten Bekasi yaitu Dewi Tisnawati senilai 1 miliar dan 90 ribu dolar Singapura.
Selain itu juga diberikan kepada Kepala Dinas PUPR Kabupaten Bekasi Jamaludin senilai 1,2 miliar dan 90 ribu dolar Singapura.
Juga diberikan kepada Kepala Dinas Pemadam Kebakaran Sahat Banjarnahor senilai 952 juta rupiah.
Dan juga kepada kepala bidang.
Tata Ruang dari Dinas PUPR Kabupaten Bekasi, Neneng Rahmi, senilai 700 juta rupiah.
Dan keempat terdakwa ini oleh jaksa penuntut umum dari Komisi Pemberantasan Korupsi didakwa dengan tiga pasal, yaitu
Pasal 5 ayat 1 huruf A dan juga huruf B Undang-Undang Nomor 31 Tahun 1999 serta pasal 13 Undang-Undang Nomor 31 Tahun 1999.
Tentang pemberantasan tindak pidana korupsi dengan ancaman hukuman maksimal 5 tahun penjara.
Dan terhadap dakwaan yang diberikan oleh jaksa dari penuntut umum dari KPK ini.
Ada tiga orang terdakwa yaitu Billy Sindoro, Henry Jasmine, dan juga Taryudi yang akan mengajukan eksepsi.
Sehingga pada sidang selanjutnya yang akan digelar pada minggu depan.
Dengan agenda pembacaan eksepsi dari tiga orang terdakwa tersebut.
Baiklah, Laisa Hairunisa melaporkan langsung dari Pengadilan Tipikor Bandung.